Paprika, cabai besar asal Amerika Tengah dan Amerika Selatan ini.
Kini sudah banyak dikonsumsi masyarakat Indonesia.
Tren peningkatan konsumsi paprika sukses dimanfaatkan Rici Solihin.
Seorang petani muda di Desa Pasirlangu, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Reci kini memiliki kebun paprika dengan luas 2.500 meter persegi.
Yang terbagi di 5 greenhouse.
Richie sudah mulai bertani paprika sejak berusia 20 tahun.
Ide bertani paprika berangkat dari skripsi yang ia buat ketika menyelesaikan pendidikan S1.
Dengan modal 40 juta rupiah di tahun 2011, Richie mulai menanam 250 pohon paprika.
Kini, 5 greenhouse yang ia miliki dapat menghasilkan sekitar 25 ton paprika setiap musim.
Dalam semusim, Ricci dapat meraup omset sekitar 8 juta rupiah.
Dari satu greenhouse.
Menjadi petani muda bukanlah hal yang memalukan.
Baginya, mengenali pasar serta karakter tanaman yang akan dijadikan usaha tani adalah kunci.
Kebutuhan akan pangan itu akan semakin meningkat.
Nah, kalau misalkan Anda menjadi petani, permintaan akan naik signifikan di masa depan.
Nah, inilah prospek kita dibandingkan dengan kita bekerja di beberapa sektor lain.
Yang nantinya akan digantikan oleh teknologi.
nah di sini
Gitu.
nah di sini
Iya.
Paprika yang dipanen.
Richie pasarkan ke luar Pulau Jawa seperti Sumatera dan Kalimantan.
Bahkan olahannya pun sudah diekspor ke Singapura.
Dalam bertani, Ricci tidak sendiri.
Ia juga mengajak warga sekitar.
Yang didapat ilmu mengenai pertanian seputar cabai paprika itu ada varian yang warna merah.
Banyak variannya kan ya paprika.
Ya, cuma bekerja.
Tapi ada ilmunya cara nanam paprika, gak sembarangan gitu.
Sementara itu menurut dosen program pendidikan agribisnis Universitas Padjadjaran Ahmad Hoibar,
Saat ini di Indonesia hanya ada sekitar 2,6 juta petani yang berusia muda.
Menurutnya, membutuhkan dorongan lagi agar kaum muda memilih untuk bertani.
Agar bertani bisa stabil dan mendapatkan keuntungan yang maksimal.
Ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Akses dan jejaring yang kuat petaninya.
Seperti Katenzo, kemudian S3 Farm, dan lain-lain.
Itu memang punya.
Jadi tidak hanya mengandalkan produk dari hasilnya sendiri.
tapi juga menggandeng petani, hasil orang lain.
Kemudian berusaha untuk menggabungkan semua subsistem agribisnis.
Bukan hanya hulunya saja, produksinya saja.
Tapi bagaimana dari hulu sampai hilir.
Maksudnya dari menanamnya sampai pemasaran hasilnya.
Ia juga menambahkan bagi pemuda yang ingin mulai bertani di usia muda,
Pilihlah tanaman hortikultura sebagai obyek tani. Kiki Harjadi, Helmi.